Petugas Dinas Perhubungan Pemprov DKI Jakarta terlihat berjaga-jaga untuk memastikan tidak ada
Pejalan kaki yang melintasi Jalan Jati Baru Tanah Abang. Para pengunjung Tanah Abang menanggapi
Peraturan tersebut dengan beragam. Agak ribet sih, Kak, kalau mau langsung sini kan harus muter-muter.
Dulu biasanya kan cepet kan, tapi kalau sekarang agak susah sih. Kalau Mas lebih suka mana? Lebih suka nyebrang langsung apa mesti ngelewatin ini?
Kalau mau cepet nyebrang langsung sih daripada muter-muter kan. Ya, alhamdulillah sih lebih enak, lebih kalau menurut saya ya lebih enak.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.